Kembali di CNN Indonesia News Report.
Sabtu pagi terjadi gempa susulan di Tasikmalaya, Jawa Barat.
Gempa susulan membuat warga panik.
Gempa susulan terjadi pukul 7.22 waktu Indonesia Barat.
Dengan magnitud 5,7 di 129 km barat daya laut.
Gempa susulan menyebabkan warga Kelurahan Sumelap.
Kecamatan Taman Sari, Tasikmalaya, panik dan berhamburan keluar rumah.
Satu keluarga dievakuasi karena anaknya trauma dan terus menangis.
Petugas Polsek Taman Sari Tasikmalaya langsung membawa korban ke rumah sakit.
Sementara warga lainnya bertahan di luar rumah karena takut gempa susulan terjadi lagi.
Hingga Sabtu pagi belum ada penetapan darurat bencana dari pihak berwenang.
Dan belum ada data kerusakan.
Dan selanjutnya usai dinyatakan aman.
Puluhan pasien Rumah Sakit Umum Daerah Banyumas, Jawa Tengah.
Yang sempat dievakuasi.
Ke halaman rumah sakit ditempatkan di beberapa ruang pavilion.
Pasalnya, ruang inap yang sebelumnya mereka tempati masih membahayakan akibat gempa.
Namun karena terbatasnya ruangan, satu ruangan terpaksa ditempati oleh 4 pasien.
Satu persatu pasien yang semula berada di halaman.
Mulai dievakuasi ke ruang pavilion Wijaya Kusuma.
Sebagian besar mereka merupakan pasien dari ruangan kelas 3.
Yang rusak akibat gempa pada Jumat tengah malam.
Tidak hanya pasien dewasa, pasien anak-anak juga dipindahkan ke ruang VIP.
Pemindahan bertujuan agar pasien tidak terlalu lama berada di luar ruangan.
Apalagi beberapa pasien harus mendapatkan perawatan intensif.
Ada sekitar 67 pasien yang semula dievakuasi keluar ruangan.
Dipindahkan kembali ke beberapa ruangan.
Terbatasnya ruang pavilion membuat satu ruangan harus ditempati beberapa pasien.
Bahkan sebagian pasien juga harus ditempatkan di lantai karena jumlah tempat tidur yang kurang.
Meski demikian, mereka tetap mendapatkan perawatan dari pihak rumah sakit.
Bingung hadapin gempa itu, ini kebanyak kabel.
Terus sakit apa sih?
Sakit awalnya kejang-kejang ya.
Gimana gini? Udah dipindahin ke sini gimana?
Alatnya kan nggak lengkap.
Di situ kan pakai itulah semua.
Tapi yang penting udah nggak di luar lagi.
Nah, upaya kami waktu tadi malam dan sampai pagi itu melakukan evakuasi pasien sebanyak sekitar.
Kita evakuasi ke Wiku VIP dan sudah tertangani di sana.
Sehingga pelayanan atau perawatan mereka tidak terganggu.
Dan nanti kita lihat pagi ini kalau gedung-gedung untuk rawat inap.
Kelas 3 layak dipakai, nanti akan kita kembalikan.
Pada prinsipnya gedung-gedung lain tidak mengalami gangguan dan pelayanan rawat inap bisa berjalan dengan baik.
Rencananya pihak rumah sakit akan segera membenahi ruangan yang digunakan untuk pasien kelas 3.
Jika sudah dirasa aman, maka para pasien ini akan segera dikembalikan lagi ke ruang rawat inapnya masing-masing.
Dan saat ini sudah ada koresponden CNN Indonesia, Roby Sofwan Amin di RSUD Banyumas, Jawa Tengah.
Bagaimana Anda bisa ceritakan kerusakan yang terjadi di RSUD Banyumas, Jawa Tengah saat ini?
Sepertinya kalau dilihat dari belakang Anda ini dinding-dinding rusak.
Kemudian juga puing-puing bangunan berserakan.
Bagaimana kerusakan yang dialami oleh RSUD Banyumas ini?
Selamat siang, Aldi.
Pasca bencana gempa yang dirasakan cukup besar di
Wilayah Banyumas, satu lokasi yang menurut saya terdampak cukup parah yaitu di kawasan Rumah Sakit Umum Daerah Banyumas.
Tepatnya di Kecamatan Banyumas.
Dan dari sekian banyak bangunan yang ada di tempat ini, Aldi, Anda bisa lihat bangunan tiga lantai yang ada di belakang saya ini.
Kondisi dindingnya mengalami kerusakan yang cukup parah.
Tidak hanya retak, tetapi bagian tembok mengalami mengelupas.
Begitu, dan seperti Anda
Lihat saat ini kondisinya cukup parah dan tidak bisa digunakan.
Ini bagian luar.
Saya bisa menceritakan kondisi bagian dalam.
Tiga bangunan atau tiga lantai yang terdiri dari laboratorium.
Dan kemudian di sini ada hemodialisa.
Dan juga di sini juga terdapat fasilitas instalasi lain yang tentunya cukup vital.
Ini semuanya tidak bisa digunakan.
Selain kondisi bangunan yang rusak dan runtuh,
alat alat juga sebagian

ini juga bisa digunakan
ini juga bisa digunakan
ini juga bisa digunakan
ini juga bisa digunakan
ini juga bisa digunakan
ini juga bisa digunakan
ini juga bisa digunakan
Ke beberapa instalasi, ke beberapa ruangan yang ada di dalam.
Kondisinya sangat tidak mungkin bisa digunakan lagi.
Nah, untuk mengevakuasi alat-alat yang harganya tentunya cukup mahal ini.
Pihak rumah sakit sudah bekerja sama dengan TNI.
Tadi sudah mengevakuasi untuk mengamankan sejumlah alat.
Alat yang tentunya ini masih bisa dimanfaatkan.
Dan beberapa peralatan kondisinya saat ini rusak.
Tidak bisa digunakan.
Nah, berkaitan dengan kondisi ruangan, kondisi peralatan yang rusak ini.
Tentunya pihak rumah sakit tidak bisa melakukan pelayanan.
Baik laboratorium, khususnya hemodialisa untuk cuci darah.
Nah, untuk itu dari pihak rumah sakit kemudian melakukan langkah-langkah.
Bagaimana kemudian pasien yang hari ini seharusnya melakukan jadwal cuci darah.
Bisa tetap dilayani.
Sehingga dilakukan rujukan ke sejumlah rumah sakit yang ada di wilayah Bral.
Mas Cakep di antaranya wilayah Kabupaten Banyumas, Purbalingga, Cilacap,
Banjarnegara dan Kebumen.
Di mana rumah sakit tersebut menyediakan layanan untuk cuci darah.
Mereka dirujuk ke sana.
Sementara untuk bangunan tiga lantai ini tentunya sampai dengan saat ini.
Masih belum bisa digunakan.
Baru ada upaya untuk evakuasi peralatan yang tentunya masih bisa diselamatkan.
Kembali ke Jakarta.
Kalau Anda tadi mengatakan bahwa mereka ingin melakukan pencucian darah.
Dievakuasi ke rumah sakit lain.
Yang ingin kami ketahui juga adalah bagaimana dengan pasien-pasien rawat inap di sana.
Yang kemudian tidak bisa dilayani lagi karena tadi Anda mengatakan bahwa.
Ada banyak peralatan atau instrumen rumah sakit yang rusak.
Ini kemudian bagaimana dengan perawatan mereka saat ini yang sakit di sana?
Ya, tentunya saat ini pihak rumah sakit terus berupaya keras baik yang melakukan rawat jalan.
Melakukan rawat inap.
Di paket pengantar tadi sudah dijelaskan bahwa
Tidak hanya instalasi yang ada di belakang saya ini yang mengalami kerusakan cukup parah.
Tetapi bagian rawat inap, ruang rawat inap di beberapa juga mengalami runtuh dan tidak bisa digunakan.
Nah, tentunya pihak rumah sakit tetap memberikan pelayanan.
Beberapa ruang yang masih bisa digunakan kemudian dijadikan tempat untuk melakukan.
Menampung para pasien yang kemudian.
Tadinya berada di ruangan yang kemudian saat ini tidak bisa digunakan.
Nah, sementara beberapa pasien lain yang tentunya tidak bisa ditampung di rumah sakit ini.
Saat ini sedang diusahakan untuk dirujuk ke rumah sakit rumah sakit terdekat yang bisa memberikan pelayanan.
Tentunya ini tidak butuh waktu yang bisa cepat untuk merecovery, butuh waktu yang cukup lama.
Karena tidak hanya infrastruktur, tetapi sejumlah peralatan yang dimiliki juga mengalami kerusakan.
Sehingga perlu.
Perhatian untuk bagaimana merecovery rumah sakit ini bisa kembali melakukan pelayanan kepada masyarakat. Sofwan Amin, baik. Robi Sofwan Amin, terima kasih atas laporan Anda dari RSUD Banyumas, Jawa Tengah.